Sama Allah.
di atas satu malam sobat
Nggak dosa.
Oh.
Neng udah makan?
Nah, Arding.
Kalau Rai Gendeng tuh bang,
Rumahnya no di ujung sono.
Tapi nya orang pada males tuh deketin dia.
Tetangganya aja banyak yang sering pindah.
Nggak salah sedikit langsung dihajar.
Nggak salah aja langsung dihajar.
Aneh banget ya, Pak ya.
Apa benar Ray Moraga sama Ray Gendeng ini orang yang sama?
Kulit putih, alis tebel, mata sipit bukan, Bang?
Itu.
Rumahnya di ujung sana, Bang.
Sana aja kita.
Oke, makasih ya, Pak.
Sama-sama.
Gue rasa Ray Moraga ini memang berbahaya.
Tapi mungkin orang kayak dia yang diperluin di Black Cobra buat jadi backingan.

Oh, jadi lu mau gue usir secara paksa?
Pergi sekarang juga, atau gue hajar.
Saya nggak akan pergi.
Oi, sekarang lo lihat.
Lo lihat karung-karung itu.
Gua mau lo ambil karung itu dari kuli ini.
Ntar mereka ngamuk lagi.
Lagian mereka rame.
Kalau gitu lu gak usah ikutin gue lagi.
Asal abang mau jadi backingan Black Cobra.
Udah tahu karung berat kan? Kenapa ditarik-tarik? Kan bilang.
Gua, ha?
Abang nggak
Lu urus aja sendiri. Ayo dong.
Sekali.
Jagoan sini ya.
Ngerti lu?
Udah.
Makanya lu jangan rese di Udah, tinggal.
Tapi dia emang cocok jadi backingan Black Cobra.
Gue yakin Black Cobra bakalan ditakutin kalau Rey mau gabung.
Naga. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Om, om, makannya mending di bawah, di atas atuh malu sama orang. Neng, malu mah sama Allah. Masa makan di sini malu? Bener. Nggak.
Ini? Sarapan? Lanjut aja, Om. Nah.
Anjing, pakai basa basi mah emang. Emangnya meuli hiji deui ya, jangan si Neng.
Neng, kalau Neng mau sarapan ini bareng.
Dah, yang om juga.
Suapin. Iya, ini belum habis.
Tadi mah masih tidur.
Tadi mah tidur dah.

ini enggak enak
ini enggak enak
Lanjut.
Om. Ieu ngaranna.
Ngaranna.
Kampung Serang.
Abah udah sehat?
Kan ada kamu obatnya.
Kok sendirian, Neng?
Mana si Kemod?
Gak ada kumaha.
Ada diomelin wae si Kemot.
Sekarang nggak ada.
Ya kan biasanya si Kemot sok ngintil wae.
kenapa enggak ada si neng
Sama si Kemot.
Abah gak ada apa-apa.
Udah kangen ngumpul di bengkel.
Ayo atuh sehat.
Abah harus dijag-jag warikasin.
Jadi biar kita kembali lagi.
Tadi saya bukan jagjag deui.
Tapi ngeliat kalian jadi ngedrop lagi.
Tuh, dengerin tuh kata Abah.
Orang sehat melihat kamu jadi sakit lagi.
Kamu mukanya tragis.
Melihat muka kamu tuh ya menyakitkan.
Eta babasa sia teh. Tragis, tragis. Eh,
Tega pisan ka.
saya mah terhina
air kita teh
Kumaha ieu teh?
Ada pemberitahuan dari dokter, Pak Rama hari ini sudah boleh pulang.
Abah sudah boleh pulang, Abah.
Saya udah mau sembuh ini.
Lain, Bah.
Permisi ya.
Aduh, sudah sehat sekarang. Saya tidak boleh peluk Abah. Ah, tidak Ya, sudah Abah. Udah, Om. Neng pamit.
Dulu ya.
saya tidak boleh belut

neng mau sekolah
sama si sardung waih ini
Gak usah, Abah.
Kelihatannya lemes gitu enggak?
Neng berangkat ya, Bah ya.
masak masak masak
masak dulu siapa siapa
Alhamdulillah si Abah.
Die lagi, jangan die lagi.
saya mau hidup terus